Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi pemirsa CNN Indonesia.
Semoga Anda senantiasa berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Saya Mladia Rahma kembali hadir menjumpai Anda.
Dalam program Gapai Kemuliaan.
Tidak sendiri, hari ini seperti biasa.
Sudah hadir bersama kita Ustadz Hilman Fauzi.
Yang akan membahas tema yang sangat menarik.
Terkait dengan bahaya hasad.
Anda yang memiliki pertanyaan bisa menyampaikan pertanyaan Anda.
Melalui email yang tertera pada layar kaca Anda.
Namun sebelum kita membahas lebih jauh,
Saya ajak Anda menyimak tayangan yang berikut ini.
Masifnya gempuran media sosial tak lagi bisa terelakkan.
Di tengah era disrupsi digital seperti saat ini.
Ibarat pisau bermata dua.
Kehadiran media sosial juga berdampak pada perilaku manusia.
Baik positif maupun sebaliknya.
Dikutip dari Forbes,
Sebuah penelitian di Jerman menyebut dari 600 responden dewasa,
Sepertiga di antaranya merasakan bahwa medsos memicu.
Munculnya perasaan negatif seperti frustasi.
Penyebab utama dari munculnya perasaan ini adalah.
Rasa iri terhadap pencapaian orang lain.
Dalam derajat tertentu, kondisi ini dapat berpengaruh buruk.
Pada kesehatan mental penggunanya.
Langsung kita tanyakan kepada Ustadz.
Ustadz, medsos, siapa sih yang saat ini nggak bisa hidup tanpa medsos?
Kayaknya setiap orang memiliki media sosial ya.
Tapi bagaimana cara kita bersikap melalui media sosial itu sangat penting ya.
Dalam Islam Ustadz, sebenarnya bagaimana sih seharusnya kita bisa menggunakan media sosial?
Tapi dengan cara yang baik.
Iya, kalau bicara tentang media sosial tentu seperti pisau bermata dua gitu ya.
Tergantung bagaimana cara kita menggunakannya.
Jika tepat menggunakannya akan jadi sesuatu yang bermanfaat.
Tapi jika kurang tepat menggunakannya akan jadi sesuatu yang mafsadat atau mudarat ya.
Maka perlu sikap terbaik, akhlak terbaik ketika bermedsos.
Setidaknya ada tiga.
Yang bisa kita hadirkan.
Yang pertama, pastikan ketika bermedsos itu apa yang kita share, apa yang kita bagikan adalah sesuatu yang benar.
Valid datanya, benar informasinya.
Agar tidak melahirkan sesuatu yang sifatnya hoax, kebohongan.
Yang pada akhirnya bisa menjadi sesuatu yang tidak baik.
Atau sesuatu yang buruk.
Yang kedua, kita harus pastikan yang kita share itu bermanfaat atau tidak.
Jadi jangan berbagi sesuatu yang tidak ada manfaat karena ya tidak akan menambah pahala juga untuk kita.
Karena juga Nabi mengingatkan kepada kita bahwa sebaik baiknya manusia adalah yang paling bermanfaat kepada orang lain.
Nah, hendaknya ketika kita bermedsos pun pastikan yang kita share.
Adalah sesuatu yang bermanfaat.
Yang ketiga, ini paling penting.
Sesuatu yang tidak menyakiti orang lain.
Sesuatu yang tidak mengundang kebencian orang lain.
Satu, pastikan kebenarannya.
Dua, pastikan manfaatnya.
Dan yang ketiga, pastikan kira-kira ada orang yang tersakiti atau tidak.
Nah, termasuk bahaya hasad.
karena biasanya ya medsos itu kan tempatnya pamit dan kebenaran gitu kan
Medsos itu kan tempatnya pamer, tempatnya pamor katanya.
Jadi apa yang ditampilkan di medsos itu sesuatu yang boleh jadi kita ingin mendapatkan apresiasi.
Maka kita pun juga harus berhati hati gitu.
Jangan silau dengan kebahagiaan.
Jangan galau dengan kesempitan, gitu kan.
Kita nih kalau lihat orang jalan-jalan di bandara.
Dia jalan-jalan terus.
Padahal kan belum tentu kan.
Boleh jadi cuma posting fotonya doang.
Dianya di rumah gitu kan.
Ya, lebih bijak dalam bermedsos.
Kadang-kadang apa yang ada di dunia maya itu berbeda dengan di dunia nyata.
Maka jangan terlalu baper ya, jangan terlalu kemudian merasa insecure gitu kan.
Jangan juga sekarang overthinking gitu kan.
Penyakit-penyakit yang muncul karena keseringan menempatkan sikap kita dalam bermedsos.
Tapi itu yang menarik tadi soal manfaat.
Sebenarnya ini kalau medsos kita gunakan dengan bijak, Ustadz.
Itu bisa jadi ladang pahala.
Apalagi misalnya ada kebaikan yang kita share kepada orang lain.
Masya Allah, Nabi memberikan satu semangat kepada kita.
Barang siapa yang menunjukkan jalan kebaikan kepada orang lain.
Sampai orang lain itu berbuat kebaikan seperti apa yang kita tunjukkan.
Maka kita mendapatkan pahala yang sama.
Sebagaimana orang yang berbuat baik itu.
Jadi kalau tayangan kita nih pagi ini.
Ada orang yang menyaksikan.
Dan ada pesan kebaikan yang kita sampaikan.
Kemudian pemirsa dengan izin Allah mengikuti dari apa yang kita sampaikan.
Maka kita yang menyampaikan ini mendapatkan pahala yang sama.
Maka kameramen, tim produksi, semua itu mendapatkan pahala yang sama.
Karena ada kebaikan yang orang lain dapatkan dari apa yang kita bagikan.
Maka pastikan yang kita share itu sesuatu yang bermanfaat.
Agar kita dapat pahala yang baik juga.
Amin. Betul sekali ya Ustadz ya.
Kita harus bijak sekali menggunakan media sosial.
Supaya kita dapat pahala jariah ya Ustaz.
Apalagi kalau orang ini memang melakukan kebaikan.
Maka jangan kecilkan kontribusi sedikit pun dari kita untuk berdakwah.
Ini kan dakwah.
Mengajak kebaikan, mengajak kepada kebaikan.
Itu pesan pesan baik yang akan mengantarkan pahala untuk kita.
Maka tentu dalam bermedsos juga harus.
Berbagi sesuatu yang baik.
Kita ini kalau punya teman.
Bawaannya vibes-nya positif.
Ke kita ngaruh nggak?
Sangat mempengaruhi kan?
Ada orang yang postingannya enak gitu ya.
Ke kita juga ngaruh.
Makanya alhamdulillah saya punya.
Akun Instagram ya.
Followernya gak banyak lah, cuman ya segitulah ya.
Itu isinya kita bagikan quotes.
Kita bagikan video pendek.
Karena boleh jadi dari video pendek yang hanya 1 menit.
Itu membawa vibes yang positif bagi orang lain.
Yang kemudian melihatnya.
Itu memberikan pengaruh dalam kehidupannya.
Dan kita tidak pernah tahu, Ustadz ya.
Dari mana pahala itu akan mengalir ke kita ya Ustadz ya?
Sama dengan kebaikan.
Kita tidak pernah tahu kebaikan mana yang akan mengantarkan kita ke surga.
Maka jangan pernah berhenti berbuat baik.
Karena setiap kebaikan pasti balasannya adalah kebaikan.
Hal jazaul ihsan.
Tidak ada satu kebaikan pun kecuali balasannya adalah kebaikan.
Termasuk dalam bermedsos.
Pastikan yang kita share, yang kita bagikan adalah sesuatu yang bermanfaat.
Tapi kan yang sekarang lagi happening itu.
Kalau kita lihat-lihat medsos.
Teman kita suka pamer apa apa segala macam.
Kita suka, aduh, kok jadinya malah hasad.
Yang ada ujung-ujungnya nggak bersyukur.
Nah, ini seperti apa, Ustaz?
Hasad itu apa sih?
Iya, hasad itu apa?
Saya sering kali menyederhanakan definisinya.
Hasad itu SMS.
Susah melihat orang senang.
Senang melihat orang susah.
Kalau bahasa sederhananya tuh iri, dengki.
Tetangga beli kulkas, kita yang kedinginan.
Tetangga beli kompor gas, kita yang kepanasan.
Hasad itu muncul kenapa?
karena kita tidak berpikir
Karena kita tidak pandai bersyukur dengan nikmat yang Allah berikan.
Dan ada kebencian di hati kita kepada orang yang mendapatkan kenikmatan.
Padahal setiap orang kan rezekinya beda-beda ya.
Setiap orang kan juga punya nasib yang berbeda-beda.
Maka ini rumus bahagia.
Jangan membandingkan hidupmu dengan hidup orang lain.
Karena setiap orang punya zona kebahagiaan masing-masing.
Jangan mengukur kakimu dengan ukuran sepatu orang lain.
Karena masing-masing kaki punya ukurannya sendiri-sendiri.
Maka jangan memaksakan sesuatu yang bukan jadi ranah kita.
Nah, sifat hasad ini harus dihilangkan.
Karena ini di antara penyakit hati.
Kalau orang sudah hasad.
Sibuk membandingkan dengan orang lain.
Kalau udah benci biasanya.
Dia akan punya prasangka buruk kepada yang dibencinya.
kalau sudah punya perasaan kabur kepada orang lain

Akan sibuk mencari kesalahan orang yang dibencinya.
Kalau sudah sibuk mencari kesalahan.
Maka dia akan sibuk apa? Untuk membicarakan dia di belakangnya.
Kalau sudah begitu.
Pasti dia akan menggunjing dan menjatuhkan orang yang dia benci.
Tapi bisa berkepanjangan.
Karena penyakit hati.
Yang mengontrol semua unsur dalam diri kita.
Di dalam tubuh manusia itu ada segumpal daging.
Yang jika segumpal daging ini baik, baik semuanya.
Dan jika segumpal daging ini buruk, maka buruk semuanya.
Ketahuilah itu adalah hati.
Dan hasad salah satu penyakit hati yang harus kita hindari.
Cara menghindarinya seperti apa?

nanti di segmen selanjutnya ustaz akan kasih doa kepada allah
memohon kepada allah agar hati dilembutkan
Memohon kepada Allah agar hati dilembutkan.
Tidak ada rasa hasad di hati ini.
Belajar menikmati setiap skenario hidup yang Allah berikan.
Jangan iri dengan rezeki orang lain.
Karena kita tidak pernah tahu apa yang pernah Allah ambil darinya.
Betul. Dan.
Jangan pernah gelisah dengan keadaan kita saat ini.
Karena kita gak pernah tahu.
Apa yang sedang Allah siapkan untuk kita.
Di waktu yang akan datang.
Banyak orang yang iri, yang gelisah karena apa?
Karena mereka tidak pernah merasa cukup dengan pemberian Allah.
Dan terutama penyakitnya karena sibuk membandingkan dengan orang lain.
Dan patokannya medsos atau makin sakit.
Medsos itu tempat pamer, tempat pamor.
Jadi apa yang nampak boleh jadi bukan yang kenyataannya.
Maka jangan terpenjara dengan apa yang nampak.
Karena boleh jadi itu bukan keadaan yang sebenarnya.
Kemudian yang kedua, belajar ridho.
Belajar menerima dengan skenario hidup yang Allah berikan.
Kemudian yang ketiga, jangan membandingkan hidupmu dengan orang lain.
Nah, yang keempat, bergaulah dengan orang-orang yang punya kelembutan hati.
Datang kajian, datang taklim.
Ilmu itu kan yang bisa menjadi oase di tengah kekeringan kita.
Hatinya berpenyakit itu kan karena boleh jadi dia lupa dengan Allah.
Dia jarang berzikir kepada Allah.
Maka Allah sampaikan dalam Al-Quran di surat Ar-Ra'du ayat 28. Ala bizikrillahi.
Ingatlah, hatimu akan menjadi tenang ketika engkau banyak mengingat Allah.
Berarti sekarang kalau di hati ini ada hasad.
Catat nih, barangkali ada kedekatan kita dengan Allah.
Zikir ada yang kurang.
Nanti kita bahas di segmen selanjutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali.
Pemirsa, Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Bahaya Hasad di Media Sosial.
Ustadz, tadi kita sempat bahas ya, bahwa yang namanya iri itu kalau kita biarkan hasad.
Biarkan itu rentetannya bisa banyak dan berpengaruh pada diri kita sendiri.
Tapi sebenarnya ada nggak sih, Ustadz?
Saya juga pernah mendengar sebenarnya ada iri yang atau hasad yang diperbolehkan. Betulkah demikian? Iya.
Nabi SAW.
Menyampaikan.
Tidak boleh hasad kecuali kepada dua orang.
Kepada orang yang Allah berikan harta.
Dan hartanya dia gunakan.
Di jalan Allah.
Yang kedua, kita boleh iri.
Kepada orang yang Allah berikan ilmu.
Dan dengan ilmunya dia.
Gunakan untuk berdakwah di jalan Allah.
Jadi boleh kita iri.
Ada orang kaya.
Tapi dengan hartanya Masya Allah dia berinfak.
Yang kedua, kita boleh iri sama orang yang ahli ilmu.
Dan dengan ilmunya digunakan.
Untuk berdakwah di jalan Allah Swt.
Oleh karena itu.
Ini kan pesan bagi kita bahwa.
Kita harus berusaha.
Jadi orang yang baik dalam hidup ya.
Ketika dititipkan harta.
Pastikan harta kita.
Kita gunakan di jalan Allah.
Kalau kita dikasih ilmu.
Digunakan untuk berdakwah di jalan Allah.
Dan dalam kebaikan-kebaikan yang bermanfaat.
Di hadapan Allah.
Maka insya Allah itu bukan hanya.
Kita untuk mendapatkan pahala.
Tapi juga akan memotivasi orang.
Untuk bisa mendapatkan kebaikan yang sama seperti kita.
Nah Ustadz, biasanya kita.
Kalau lihat ada teman lagi posting gitu ya.
Kita tuh suka kagum.
Misalnya, suka seneng juga.
Berkomentar yang baik.
Yang sesuai dengan adab yang diajarkan oleh Rasul gitu misalnya.
Sesuatu yang mempesona.
Maka kalimat yang pantas.
Kita ucapkan adalah.
Masya Allah, tabarakallah.
Masya Allah, tabarakallah.
Dan ini di antara.
Kebiasaan orang yang.
Jadi ketika melihat apa pun itu.
Lisannya hanya mengucap.
Ketika mendapat nikmat, dia mengatakan.
Ketika dia ditimpa musibah.
Dia mengatakan inna lillah.
Ketika melihat yang mempesona.
Melihat sesuatu yang kurang baik, subhanallah.
Ketika berbuat salah.
Ketika berjanji, insya Allah.
Jadi yang keluar kalimatnya Allah, Allah, Allah.
Dan itu berangkat dari apa?
Maka nanti kalau ada yang apa?
Bikin postingan misalnya dia foto di mana.
Dan bagus gitu, say.
Masya Allah, tabarakallah.
Doakan juga boleh. Semoga.
Apa yang didapatkan.
Misalnya ya bermanfaat.
Dan aku juga ketularan seperti kamu.
Makanya juga memang.
Salah satu adab juga nih untuk yang suka posting ya.
Jika itu berupa postingan kenikmatan.
Selipkan Masya Allah.
Agar salah satunya terhindar dari penyakit ain.
Ada orang yang iri sama kita.
Ada orang yang benci sama kita.
Masya Allah, tabarakallah.
Dan itu juga kita meyakini bahwa.
Apa yang ada di dalam dirinya.
Itu semua adalah pemberian dari Allah.
jadi kalau kita berpikir
kita bisa mengingatkan
Allah yang berkehendak kan.
Manusia itu kan.
Kata guru saya ada dua alasannya.
Satu, karena Allah memberi casing kepada dia.
Sehingga kelihatan mulia.
Dan yang kedua, karena Allah menutupi aib-aibnya.
Hanya itu saja.
Belajarlah untuk meminta kepada Allah.
Dari apa yang kita miliki ini.
Yang kita dapatkan ini.
Untuk menjadi kebaikan bagi orang lain.
Dan kalaupun ada orang yang mendapat kebaikan.
Maka kita meresponnya pun juga dengan kalimat.
Masya Allah, tabarakallah.
Dan kita harus tahu ya.
Setiap doa baik yang kita lontarkan bagi orang lain.
Hakikatnya akan kembali kepada kita.
Jangan apa ya, jangan sungkan mendoakan yang baik-baik bagi orang lain.
Karena impactnya akan kembali kepada kita.
Jadi kalau ada yang bilang.
Sok soleh atau sok solihah.
sudah tidak usah dipikirkan ya ustaz ya
Biarkan kita saja yang mendoakan karena niatnya memang.
Dan ini juga yang harus kita pahami ya.
Medsos itu kan sangat luas ya.
Kita nggak bisa membendung.
Gak bisa membendung bagaimana netizen.
Untuk memberikan komentar kepada kita.
Ketika bermedsos juga jangan baperan ya.
Jangan kemudian juga.
Membuat kita jadi apa ya namanya?
Gampang down.
Jadi gampang down gitu ya.
Ya tidak apa-apa.
Karena kita tidak bisa menyenangkan semua orang kan.
Pasti akan ada aja orang yang tidak suka dengan kita.
Bermedsos ini untuk.
Menyambung silaturahmi jadi kebaikan.
Dan pahalanya luar biasa.
Barang siapa yang ingin dilapangkan.
Rezekinya dan dipanjangkan umurnya.
Maka sambungkan tali silaturahmi.
Oleh karena itu.
Jadikan medsos sebagai media silaturahmi.
Yang akan mengantarkan kebaikan.
Dalam kehidupan kita.
Jangan sampai ada medsos.
Malah putus silaturahmi.
Adanya medsos harus merekatkan silaturahmi.
Jangan kebalik, yang dekat jadi jauh gitu kan.
Tapi harus yang jauh jadi dekat.
Yang gak bisa terjangkau.
Jadi bisa menjangkau.
Maka pastikan keberadaannya bermanfaat.
Jadi batasan yang perlu kita perhatikan adalah.
bagaimana kita membuat

Harus penuh kebermanfaatan. Dan kebaikan. Betul.
Sebenarnya apa sih kemudian
Jika nanti yang kita sampaikan misalnya.
Itu berupa misalnya cacian, hal yang negatif.
Itu dampaknya ke kita akan seperti apa?
Dan hati kalau udah benci.
Hati yang penuh kebencian itu.
Akan mengantarkan kesempitan dan kesulitan.
Karena kalau kita udah benci.
Kepada seseorang, kita akan hanya sibuk.
Mencari kekurangan orang yang kita benci.
Terus gimana? Maka hilangkan itu hasad.
Menasehati kita untuk.
Punya hati yang penuh kasih sayang.
Irhamu man fil ardi.
Cintailah yang ada di bumi.
Maka yang di langit akan mencintaimu.
Hasad di hati ini mengundang kebencian.
Dan kebencian mengantarkan.
Kesulitan dalam hidup kita.
Menjadikan kita tidak akan fokus dengan hidup.
Karena kita mengukur.
Apa yang ada dalam diri kita dengan apa yang ada.
Di orang lain kan.
Sibuk sendiri dengan orang lain.
Padahal kita masih punya prioritas.
Dalam hidup yang harus kita lakukan.
Sehingga pada akhirnya kita menyianyiakan.
Kesempatan waktu yang Allah berikan.
Tentu dari hasad itulah.
Yang akan mengantarkan sesuatu yang.
Madorot untuk kita.
Tadi kalau udah benci, kita akan melakukan.
Apa pun segala cara hanya untuk.
Menjatuhkan orang yang kita benci itu.
Maka naudzubillahi min dzalik ya.
Bisa tidak karuan.
Dalam hidup karena ada sifat hasad.
Kadang yang terjadi itu.
Tidak semengkhawatirkan apa yang terjadi gitu.
Maka sekarang kan.
Ada dua penyakit yang lagi ngetrend tuh.
Anak muda sekarang namanya.
Insecure, yang kedua.
Insecure itu kan.
Minder ya, rendah diri.
Padahal kita ini diciptakan.
Oleh Allah dengan bentuk yang paling sempurna.
Sungguh kami, kata Allah, telah.
Menciptakan manusia dengan bentuk yang paling sempurna.
Yang kedua ada penyakit overthinking.
Overthinking itu apa ya?
Banyak memikirkan sesuatu yang.
Tidak harus kita pikirkan.
Ada sesuatu yang.
Berada di ranah kita, ada yang ada.
Di ranah orang lain yang itu nggak bisa kita jangkau gitu.
Nah, coba belajar.
Lembutkan hati, hilangkan sifat hasad.
Karena ini sungguh membahayakan.
Untuk kita. Orang jadi saling benci.
Melakukan sesuatu yang buruk karena hasad.
Dan orang juga tidak akan fokus.
Dalam hidup karena hasad.
Ini dampaknya sangat buruk sekali.
Ustaz sekarang ya. Benar. Masya Allah. Benar.
Kata guru saya.
Jempolmu itu bisa mengantarkan.
Kamu juga ke dalam surga atau neraka.
Surgamu, maka pastikan ketikanmu.
Mudah-mudahan Allah jaga kita.
Mudah-mudahan Allah jaga. Ustadz, kita masih akan terus berlanjut. Pemirsa jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Pemirsa CNN Indonesia, kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Anda yang memiliki pertanyaan bisa Anda sampaikan melalui email yang tertera pada layar kaca Anda. Sebagai
Mengantarkan kita pada perbuatan yang buruk. Dan hasad bisa membuat kita tidak akan fokus menjalani kehidupan. Maka bagaimana Islam mengajarkan kepada kita agar terhindar dari sifat
Hasad. Yang pertama, tentu perbanyak doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Minta kepada Allah. Salah satunya ada doa agar kita terhindar dari sifat hasad. Doanya ada di surat Al-Hasyr ayat 10. A'udzubillahi.
Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al ghillan lil ladzina amanu innaka rabbana innaka raufur rahim. Maka kita minta sama Allah agar kita dijaga dari sifat hasad, dari sifat benci.
Kepada orang lain karena kebahagiaan yang orang lain dapatkan.
Kemudian yang kedua, kita harus belajar ridha.
Belajar menerima dengan apa yang Allah berikan.
Jangan sibuk dengan rezeki orang lain.
Jangan sibuk dengan apa yang diberikan kepada orang lain.
Tapi belajarlah untuk menerima dan ridho.
Atas apa yang Allah berikan kepada kita.
Maka insya Allah jika itu yang dihadirkan dalam diri kita.
Kita akan lebih pandai bersyukur dengan nikmat dari Allah.
Kita tidak akan sibuk dengan apa yang orang lain miliki.
Dan kita pun juga tidak akan gelisah dengan apa yang hilang dalam kehidupan kita.
Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti menempatkan sesuatu yang terbaik dalam kehidupan kita.
Yang ketiga, tentu belajarlah untuk lebih meningkatkan iman dan ilmu kita.
Agar kita terhindar dari sifat hasad.
Insya Allah jika ini yang kita perbaiki.
Maka hati akan menjadi lembut.
Dan hati ini akan menjadi tenang ketika hati semakin ingat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ingatlah, dengan berzikir kepada Allah, hatimu akan menjadi tenang.
Dekati Allah, taat kepada Allah, lebih yakin kepada Allah.
Bahwa kita akan menemukan jalan hidup yang lebih baik, yang lebih bahagia.
Sehingga mengantarkan kita menjadi pribadi yang hatinya bersih.
Dan insya Allah terbebas dari sifat hasad.
Maka jangan hasad.
Jangan benci atas kebahagiaan orang lain.
Dan juga jangan bahagia atas kesedihan orang lain.
Belajarlah untuk lebih peka dengan semua keadaan yang ada.
Sehingga kita bisa lebih menikmati kehidupan episode-episode yang Allah berikan dalam kehidupan kita.
Terakhir, mari kita angkat kedua telapak tangan.
Kita berdoa kepada Allah.
Semoga Allah tuntun hati ini.
Allah bimbing hati ini.
Agar mendapatkan kelembutan dan ketenangan.
Sehingga kita semua terhindar dari sifat hasad.
Duhai Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Sayangi kami semua ya Allah dengan rahmatmu.
Duhai Allah yang Maha Pengampun.
Ampuni dosa-dosa kami ya Allah.
Ampuni jika ada di hati kami sifat hasad.
Sifat benci kepada orang lain.
Bimbing hati ini ya Allah.
Agar mendapatkan ketenangan dan kelembutan hati.
Sehingga kami bisa melangkah dalam kehidupan ini dengan penuh kebaikan dan dengan penuh kebahagiaan.
Ya Allah, jauhkan kami dari sikap hasad.
Jauhkan kami dari sikap membenci kebahagiaan orang lain.
Dan jauhkan kami dari sikap bahagia atas kesedihan orang lain.
Sungguh hanya Engkau yang membolak-balikan hati.
Duhai Allah, tetapkan hati kami di atas agamamu.
Di jalan agamamu.
Wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Wa fil akhirati hasanah.
Wassalamun alal mursalin.
Pemirsa CNN yang dicintai Allah.
Semoga ilmu yang kita sampaikan bermanfaat dalam kehidupan kita.
Dan tentunya kita bisa memiliki hati yang penuh kelembutan.
Dan dijauhkan dari sikap hasad.
Mohon maaf lahir dan batin.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.